Jalan lintas timur Sumatera, ruas Palembang sampai batas Jambi siap dilalui pemudik pada Lebaran 2019.
Kondisi jalan sudah cukup baik, fungsional, dan aman.
Arus lalu lintas terpantau cukup lancar dibandingkan sebelum ada perbaikan.
Pengerjaan penutupan lubang di sepanjang jalan lintas timur Sumatera ruas Palembang sampai batas Jambi.
Di Kecamatan Babat Supat, Musi Banyuasin masih terlihat hingga Rabu siang.
Perbaikan ditargetkan tuntas paling lambat 4 hari sebelum Lebaran.
Satuan Kerja Pelaksana Jalan Nasional Wilayah 1 Sumatera Selatan menangani perbaikan jalan mulai dari Palembang.
Kabupaten Banyuasin, Kabupaten Musi Banyuasin, hingga batas Jambi sepanjang 236 km. Persiapan mudik Lebaran, jadi kami mempersiapkan.
Di Jalan Palembang sampai batas Jambi, terdapat 2.500 lubang yang harus ditutup agar pengendara bisa melintas dengan aman.
Arus mudik melalui jalan lintas timur Sumatera ini diharapkan lancar dan tidak ada hambatan.
Sementara itu, menurut Kepala Satker Pelaksana Jalan Nasional Wilayah 1,
Meskipun pengerjaan ditargetkan selesai pada 4 hari jelang Lebaran.
tim satker pejan wilayah satu tetap siaga
kepala satker pelaksana jalan nasional wilayah satu mencari pelayanan untuk mematuh kondisi jalan
Wilayah kami, saya PJN 1 itu kan ruas saya dari Palembang, Betung, itu ke arah batas Jambi.
Kemudian dari Betung ke arah Muara Beliti.
Itu total ada 6 PPK, jadi kami ada 6 posko.
Tapi untuk lintas timur dari Palembang, Betung sampai batas Jambi ada 3 posko.
Sejumlah posko juga didirikan di sejumlah titik di sepanjang Jalan Palembang sampai batas Jambi.
Beberapa alat berat juga disiagakan untuk kondisi darurat apabila dibutuhkan.
Bruno Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.